Rencana undang-undang yang akan menjamin penitipan anak selama 3 hari per minggu untuk semua anak berusia 5 tahun ke bawah telah diluncurkan di gedung parlemen.
Nah, sekali lagi sari berita penting hari ini.
Ini juga menjadi catatan tersendiri gitu.
Ia mengatakan kepada Channel 9 bahwa angka-angka itu.
Dan juga untuk popping battle-nya nanti itu.
Nomor satu tentu saja tetap untuk kita anggota masyarakat tetap melakukan 3M atau 5M sesuai dengan protokol kesehatan.
Mendorong harga coklat Australia hampir 9%.
This one, you shake your body.
CCTV tersebut akan diungkap setelah proses penyidikan yang dilakukan tim khusus rampung.
Enam pekerja yang hilang dalam runtuhnya jembatan Baltimore.
Yang menilai penampilan siswa perempuan telah dikutuk oleh Premier Victoria sebagai sama sekali tidak dapat diterima.
Perdana Menteri Benjamin Netanyahu mengumumkan jaringan tersebut akan ditutup selama perang di Gaza berlanjut.
Atau 10% dari seluruh modal disetor.
AY 4.2 ini kalau diurut ke atas memang bagian dari.
Dan produk turunannya dibuka kembali pada 23 Mei lalu.
Country. So how can a law be passed against democracy and personal freedom?
Tapi karena ini pasca pandemi dan saya lihat ada lonjakan yang cukup signifikan.
Tapi karena ini kan memang Delta kemudian berpindah.
Partai Buruh menunda kenaikan premi asuransi kesehatan swasta sampai setelah pemilihan di Dunkley.
Petenis Australia menyatakan waktunya bermain tenis mungkin sudah berakhir dan menegaskan dia tidak akan mewakili Australia di Olimpiade.
Nah, dari tiga ini yang kita bicarakan kan yang titik dua, yang varian Delta.
Karena ini bicara tentang AY.4.2, maka yang harus juga ditingkatkan bukan hanya tes PCR biasa, tapi juga whole genome sequencing.
Warga pribumi Australia mengadakan upacara di seluruh Australia untuk berkabung atas dampak kolonisasi.
Oke baik, saya ke Pak Soni kalau gitu saya akan bertanya soal data ini sudah ada termonitor, Pak.
Istaka Karya adalah badan usaha milik negara BUMN yang bergerak di bidang konstruksi.
Mengenai masalah musik itu sendiri.
Prioritas untuk mengembalikan listrik adalah bagi rumah sakit.
Lalu kemudian minggu lalu kita kurangi menjadi 5 hari.
Prime Minister looked the Australian people in the eye and he said, "My word is my bond."
Perilaku Satgas Penanganan COVID-19, dan ada Profesor Chandra Yoga Aditama, Direktur
Basically, I was going through a process to become a prefect.
Government will discuss the closing of Al Jazeera.
You will hear the Prime Minister and the Treasurer patting themselves on the back and telling Australians what a good job they are doing.
Bukan di tempat karantina, untuk menghindari terjadinya transmisi penularan selama orang berpindah.
Karena diam-diam mengeluarkan undang.
demonstran perunjuk rasa di luar gedung mahkamah agung ejt untuk mendukung david mcbride yang baru mengetahui nasibnya setelah mengukapkan
Nah, kemudian terkait dengan rekomendasi untuk masa karantina.
Berapa banyak waktu yang tersisa pada apa yang mereka sebut sebagai jam kiamat. Tahun lalu, ilmuwan atom di Chicago menyetel jam, sebuah hitungan mundur simbolis menuju akhir umat manusia.
Kalah dua set langsung.
Kalau varian Delta menular di kalangan rumah tangga itu 11.
NASA mengkonfirmasi kapsul tersebut kembali memasuki atmosfer bumi pada tanggal 24 September dan mendarat dengan selamat di Gurun Barat di Utah.
Tetapi sesudahnya ada masa pengawasan.
Untuk hari Senin tanggal 29 April.
Tidak semua bandara internasional kita boleh menerima kedatangan internasional.
Dan para pekerja kemanusiaan mengatakan bantuan yang jarang tersebut sering habis diserang warga yang kelaparan.
Jadi saya suka menari dengan.
Katadata Podcast dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Berpidato di National Press Club hari ini 27 September.
Menunjukkan rata-rata kekayaan kelompok 20.
Dengan nilai saat ini melebihi nilai tembaga.
Menu bernama bakso klenger Gusti ini berisi kombinasi daging cincang, tetelan, dan cabai.
Telah berbicara dengan seorang warga Australia untuk pertama kalinya dalam 5 tahun.
Tim khusus bentukan Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menemukan bukti CCTV yang disebut dapat mengungkapkan kasus penembakan Brigadir J di kediaman Irjen Ferdy Sambo.
Yang termasuk dalam kalender BWF World Tour 2022 bertajuk Indonesia Masters dan Indonesia Open.
Jadi di situ kita juga langsung melakukan tes PCR begitu orang tiba.
Kelompok hak asasi manusia dan diplomat mengkritik pemerintah Irak.
Dengan total anggaran sebesar 2,5 triliun rupiah selama pengamanan Capres-Cawapres di pemilu 2024.
Jadi saya usul konkretnya yang pertama.
Selalu dilakukan whole genome sequencing.
Dan Bapak Presiden mengingatkan juga hati-hati.
Titik masuk yang diperbolehkan.
Waktunya sudah menjelang, namun demikian ini kedua tamu kami yang berikutnya juga sudah berada di jalur, jadi saya akan segera menyapa Bapak Murtala. Selamat siang.
First Nations people have not given their consent for the extraction of resources in their land.
DPO yang akan berlaku 31 Mei nanti.
Jadi 5 poin ini yang perlu dijaga.
Dan 1 hingga 3 tahun penjara bagi siapa saja yang menjalani operasi transisi gender.
Permintaan maaf resmi kepada warga First Nations di Victoria.
Itu kita buat syaratnya cukup ini ya, cukup ketat.
Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Tersebut penting untuk dilakukan mengingat tahun 2023 investasi dari negara asing bakal menghadapi pengetatan kebijakan moneter dan resesi.
Katakanlah saya diwawancara oleh tempat lain yang menyebutkan waspada varian Delta Plus.
Partai Hijau dan partai-partai pendukung lainnya telah bersatu dalam melawan undang-undang gas yang telah ditawarkan oleh pemerintah.
Pengacara dan aktivis hak atas tanah tersebut.
Home in the United Kingdom as well as we club together, as we
Bahwa orang terkuatlah yang menang dan posisi kedua tetap dapat dikatakan sukses.
Bukti-bukti CCTV tersebut saat ini sedang diperiksa oleh tim khusus di Laboratorium Digital Forensik.
Dua, bagaimana terhadap berat ringannya penyakit.
Program Bahasa Indonesia di Facebook.
Di jalur yang lain yaitu Mas Jack Wardana.
Would argue there's a darker side to his legacy.
Berencana menambah modal tanpa hak memesan efek lebih dulu atau private placement.
Sekian warta berita SBS Audio.
Karena kita mencurigai takutnya itu adalah varian baru.
Telah mengidentifikasi mayat yang ditemukan di dasar sumur sebagai putra mereka.
Dengan makin meningkatnya cakupan vaksin Indonesia 30%, 40, kalau nanti sudah 50-60%, maka kita akan berhadapan dengan, pemerintah akan berhadapan dengan dua hal.
Dan I mix with topping as well.
Mengatakan hari ini merupakan hari yang penuh emosi.
Lalu kemudian bisa menurunkan efektivitas vaksin.
Case, that controversy, this tweet, that senior moment. You can't fix Joe Biden's chaos with Republicans.
Dan keluar dengan angka masa inkubasi itu 7 hari.
Jadi memang ini mesti terus diingatkan karena.
Sasaran vaksinasi kita tuh 208 juta penduduk Indonesia ya.
Yang berwenang Amerika Serikat mengatakan.
Sehingga tidak sembarangan orang bisa masuk ke Indonesia.
Ini dan karakteristiknya, menjelaskannya secara sederhana bagaimana, dok, Prof? Ya, gini, sebelum sampai
Senator Partai Hijau David Shoebridge mengatakan pemerintah perlu bertindak lebih banyak dalam melindungi pelapor atau whistleblower.
It's a bit of a zero as far.
Kita ingin sekali lagi apa yang ingin ditegaskan lagi oleh pemerintah.
Dalam serangan Israel di kota Gaza. Organisasi Kesehatan PBB atau WHO melaporkan kebutuhan.
Dan PT Multifinance Anak Bangsa.
Saat topan bergerak menuju pantai. These are parts of the state that are well accustomed to cyclones of this intensity, and their mayors have confirmed.
Kepala Biro Hukum, Humas, dan Kerjasama BKN Satya Pratama mengatakan peserta yang mengundurkan diri akan diberi sanksi.
Begitu ya, karena sudah mulai keluar nama-nama varian seperti ini, masyarakat sudah mulai awas nih, Prof.
Menunjukkan bahwa pemerintah Albanese.
Tapi memang menjadi PR bagi kita di beberapa daerah ya.
Menggantikan Daniel Andrews setelah pengunduran dirinya.
Undang pada akhir pekan yang lalu yang akan menjatuhkan hukuman penjara berat terhadap kaum gay dan transgender.
Dia pergi ke salah satu provinsi.
Jennifer Lopez dan Ben Affleck dikabarkan akan mengadakan pesta besar-besaran usai pernikahan mereka di A Little White Chapel di Las Vegas, Amerika Serikat Sabtu lalu.
Di atas kapal ekspor sapi hidup.
Keduanya dikabarkan memang bertunangan kembali pada April 2022 dan ingin segera menikah.
Berdasarkan data sampai tadi malam itu Indonesia sudah mengirimkan 8.350 genom ke
Namun menurut Direktur Eksekutif Indef Tauhid Ahmad, realisasi investasi 2022 tersebut sebagian besar menyasar sektor tambang dan belum menyentuh industri turunannya seperti industri pengguna logam, permesinan, dan kimia.
Sejak memperoleh persetujuan dalam rapat umum pemegang saham tahunan pada 28 Juni nanti.
Telah melonjak melampaui rekor.
Then I'm a street dance teacher in the style of popping.
Senator Jacqui Lambie telah mengindikasikan bahwa partainya terbuka untuk mendukung pemerintahan liberal di Tasmania.
Jam 10.30 sampai jam 12.30.

Senin tanggal 6 Mei.
Jakarta, Jawa Barat, Jawa Timur masih mendominasi sebagian provinsi tujuan investasi seperti konstruksi, perumahan, dan perkantoran.
Termasuk baru-baru ini sebagai utusan khusus rekonsiliasi dan penerapan pernyataan Uluru.
Perkembangan popping di Sydney.
Dan ada mutasi juga di Y145H.
Dan dibayar untuk membakar bagian depan toko.
Kita akan kembali lagi di CNN Indonesia News Hour.
Yusuf Sahab berusia sekitar 12 tahun.
Akan menerima potongan pajak terbesar.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id.
Singapura telah menemukan kasus varian Delta Plus atau Delta AY 4.2. Penemuan varian Delta Plus
Pengembang telah meluncurkan perangkat baru yang menggunakan kecerdasan buatan atau AI.
Menggoyangkan tubuhnya dengan keras.
Premier New South Wales mengatakan tugas Komisi Khusus Penyelidikan Kejahatan Rasial LGBTIQ.
Ia juga bercerita untuk berkomitmen pindah ke Indonesia pada November 2021 lalu.
Mau Delta, mau Alpha, mau Beta, mau 4.2.
Adat dan aktivis hak atas tanah Noel Pearson menyerukan suara ya.
Hal tersebut diungkapkan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Di Canberra, kedutaan tenda warga pribumi menerima para peserta aksi protes Rally Hari Kedaulatan.
Basically, I was going through a process to become a prefect. The